Seorang pria warga desa Taeng, Goa, Sulawesi Selatan kritis usai ditikam oleh anak kandungnya sendiri.
Peristiwa yang terjadi pada Rabu siang ini berawal saat korban menanyakan perihal uangnya senilai Rp200.000.
Yang hilang di saku celananya kepada pelaku.
Lantaran geram dituding mencuri uang milik orang tuanya, pelaku kalap dan langsung menusukkan pisau dapur ke tubuh korban.
Korban yang terluka tikaman pada bagian dada langsung dilarikan ke Rumah Sakit Syekh Yusuf untuk mendapatkan perawatan medis.
Sementara pelaku langsung melarikan diri.
Untuk sementara ini masih dilakukan pengejaran terhadap tersangka.
Motifnya itu masalah uang, yang bapaknya sendiri menanyakan keberadaan uang tersebut kepada anaknya.
Namun anaknya ini menjawab dengan kata-kata kasar dan kotor.
Sehingga orang tuanya dengan emosi memegang kepalanya dan menghantamkan ke dinding.
Karena mungkin sakit hati anaknya mendapat pisau dapur langsung menikam.
Jajaran Satreskrim Polres Kendal, Jawa Tengah akhirnya mengungkap kasus pembunuhan Suratmi warga Korowelang, Anyar, Kendal 21 Desember tahun lalu.
Melalui penyelidikan dan penyidikan yang cukup panjang.
Pelaku utama pembunuhan merupakan anak kandung korban.
Tersangka ditangkap di rumahnya Selasa malam lalu.
Sebelumnya petugas mengalami kesulitan dalam pengungkapan kasus pembunuhan ini karena minim saksi dan alat bukti di lokasi kejadian.
Korban Suratmi sendiri ditemukan tergeletak di dalam rumah dengan sejumlah luka di kepala.
Saat ini tersangka menjalani pemeriksaan untuk mengungkap motif dari aksi menghabisi ibu kandungnya sendiri di dalam rumah.
Miskali, 64 tahun, warga Kedundung Sampang tewas di tangan putri kandungnya sendiri.
Kejadian ini berlangsung saat korban sedang terlelap tidur di musola rumahnya pada Rabu dini hari.
Tidak ada yang melihat langsung kejadian penganiayaan yang menyebabkan tewasnya korban.
Korban diketahui sudah bersimbah darah dengan luka robek di bagian dahinya setelah anak pelaku histeris.
Pelaku beranak satu ini sempat melarikan diri sebelum akhirnya ditangkap.

Petugas yang berada di lokasi kemudian membawa pelaku ke Mapolres Sampang.
Dari tangan tersangka, petugas menyita satu buah bongkahan batu serta bantal yang digunakan korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.